Investor asing diizinkan mencari benda muatan kapal tenggelam di Indonesia.
Lewat aturan turunan Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2020 tentang Cipta Kerja.
Izin usaha ini merupakan satu dari 14 izin investasi baru yang dibuka pemerintah.
Dan menuai penolakan dari sejumlah pihak.
Salah satunya mantan Menteri Kelautan dan Perikanan.
Bagi arkeolog Ikatan Ahli Arkeologi Indonesia, Surya Helmi,
Benda muatan kapal tenggelam yang dibolehkan pemerintah untuk diangkat pihak asing tergolong cagar budaya.
Surya berpendapat siapa pun boleh mengangkat benda yang memiliki nilai budaya dan sejarah.
Tetapi wajib memenuhi kaidah-kaidah arkeologi.
Jadi tidak ada larangan, silahkan.
Jadi kan investasi terbuka untuk silakan.
Tapi itu tadi itu harus ada aturan yang mengatur yang secara jelas.
Nah, itu harus dalam pengangkatan, dalam eksplorasinya.
Harus dasarnya harus penelitian terlebih dahulu.
Atau dalam pengertian mengikuti kaidah-kaidah arkeologi.
Jadi tidak sembarang diangkat.
Harus ada tata caranya.
Jadi sehingga itu bisa dikaji, sehingga kita tidak kehilangan kontekstual.
Daripada artefak-artefak yang ada di bawah laut, diukur.
Wah, ini sebenarnya melalui.
Nah, ini sebenarnya yang selama ini diabaikan oleh para investor.
Karena itu memakan waktu lama.
Nah, ini investasinya luar biasa untuk di laut.
Nah, mereka kan mengambil main ambil, angkat masuk ke kapal.
Nah, itu nggak bisa.
Nah, kalau melalui kaidah-kaidah arkeologi itu kan memakan waktu lama.
Nah, ini sebenarnya yang perlu diatur, yang perlu dijaga betul oleh pemerintah.
Surya pun mendorong benda-benda cagar budaya yang telah berhasil diangkat nantinya.
Tidak boleh dibawa keluar Indonesia.
Sementara Asosiasi Perusahaan Pengangkatan dan Pemanfaatan Benda Muatan Kapal Tenggelam Indonesia.
Atau AP3 BMKTI menyatakan tidak setuju dengan dibukanya pintu investor asing.
Untuk mencari harta karun dalam tanda kutip di wilayah Indonesia.
Sekjen AP3 BMKTI Hari Satrio mengatakan penolakan ini dikarenakan adanya potensi asing.
Untuk membawa lari barang-barang muatan kapal tenggelam keluar Indonesia.
Di mana seharusnya bisa dikelola dan disimpan di dalam negeri.
Kita jawab, kami nggak setuju asing diberi izin.
Terus terang saya nggak setuju.
Kan 20 tahun yang lalu, 15 tahun yang lalu, asing diberi izin, yang saya cerita di awal.
Teknologi mereka lebih canggih.
Maaf, maaf. Pak punya uang banyak.
Dia bisa membeli pengawas, dia bisa membeli pejabat.
Kami nggak setuju.
Jujur nggak setuju kita.
Untuk apa mesti dibawa, oh, asing dikasih modal ya?
Jalan keluarnya gimana untuk menyelamatkan BMKT BMKT yang di laut?
Yang katanya tersebar 400-an lebih.
Itu kata survei dari BRKP, Badan Riset Kelautan Perikanan.
AP3 BMKT pun mencatat potensi nilai BMKT di Indonesia.
Mencapai 12,7 miliar dolar Amerika atau lebih dari 181 triliun rupiah.
Ekonom senior Indef Peter Abdullah berpendapat,
Kebijakan membuka pintu investor asing mencari harta karun di Indonesia.
Adalah hal yang positif dan bisa membuka lapangan kerja.
Namun demikian terdapat hal yang perlu diperhatikan.
Agar investasi asing pada sektor potensial ini.
Tidak hanya semata-mata mengeruk kekayaan Indonesia.
Diizinkan dengan aturan main 1, 2, 3, dan seterusnya.
Yang tentunya yang kita harapkan adalah.
Pemerintah itu membuat aturan main yang cukup menguntungkan kita.
Dalam artian mereka boleh berinvestasi ke sini.
Tetapi syaratnya, persyaratan-persyaratannya yang harus kita jaga secara ketat.
Membuka ini membuka peluang.
Saya kira itu hal yang baik karena membuka peluang.
Selama ini tidak dikelola dengan baik.
Kita dengan membuka ini kita bisa ikut.
Mendapatkan manfaatnya nanti.
Tetapi untuk mendapatkan manfaat yang sebesar-besarnya.
Akan sangat bergantung kepada aturan main.
Yang akan kemudian dikeluarkan oleh pemerintah tadi.
Peter juga menambahkan perlu adanya skema kerjasama.
Antara investor asing dan lokal.
Dalam sektor pengangkatan barang muatan kapal tenggelam.
Agar kegiatan usaha dapat terawasi.
Dan adanya transfer ilmu serta teknologi industri ini.
Menurut data Kementerian Kelautan dan Perikanan,
Terdapat 464 titik sebaran harta karun di wilayah Indonesia.
Antara lain di perairan Natuna, Kepulauan Riau,
Laut Jawa, Sulawesi, hingga Halmahera. Inesa Ayuniza, Jakarta.